Ya, langkah Djarum Foundation tersebut mendapat respon dari Menpora. Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi menyangkal rencana PB Djarum untuk menghentikan sementara audisi umum beasiswa bulu tangkis.
Imam menegaskan bahwa tidak ada bukti terkait eksploitasi anak. Justru kegiatan itu untuk membantu mengembangkan potensi calon atlet di Indonesia.
Saya tegaskan tadi bahwa audisi Djarum tidak boleh berhenti, terus berjalan karena kami sudah melihat, mendalami bahwa tidak ada soal-soal yang terkait dengan eksploitasi anak.
Dan tentu kalau itu terjadi, sungguhnya sudah dilakukan tindakan-tindakan sebelumnya oleh aparat kepolisian.
Tapi sejauh ini semua berjalan dengan baik dan ini saya kira menjadi support kita kepada Djarum dan seluruh sponsor atau.
Donatur atau bahkan Bapak Asuh untuk terus membantu olahraga tanah air.
Karena tentu pemerintah pusat, pemerintah daerah tidak cukup bekerja sendiri, harus disupport, harus ada partisipasi publik yang kuat.
Dukungan terhadap berlanjutnya audisi umum pencarian bakat bulu tangkis PB Djarum juga datang dari media sosial.
Salah satunya lewat petisi kembalikan audisi PB Djarum yang digalang lewat website change.org.
Hingga Senin dini hari waktu Indonesia, petisi ini sudah ditandatangani.
Lebih dari 32.000 orang.
Davini Arkana yang pertama kali memulai petisi ini berargumen audisi PB Jarum telah melahirkan sejumlah atlet bulu tangkis dunia.
Petisi ini juga mengkritisi kinerja KPAI yang dianggap melakukan pembiaran terhadap tayangan sinetron yang tak pantas ditiru anak-anak.